Di sini. Siapa, Mer? Juwita! Bel. Jadi gimana, Wita sayang? Kamu nggak keberatan kan? Enggak kok, Pa. Lagian Juwita juga seneng kok Papa udah nemuin pasangan yang
Sempurna. Papa aja udah kelamaan sendirian. Oke, makasih ya sayang. Oh ya, Papa udah beliin tiket buat kamu pulang ke Indonesia.
Oke, yaudah deh. Kalau gitu aku ketemu Papa di Jakarta aja ya. Oke, see you. Bye. Dah. Sebentar lagi, aku akan bertemu kembali dengan kamu, Gilang.
Saya. Ada apa? Maaf kalau saya lancang, Bu. Saya datang ke sini karena saya ingin mengatakan sesuatu.
Sebentar lagi saya akan menikah.
Menikah dengan laki-laki yang saya cintai.
Dan laki-laki itu bukan Pak Yos.
Saya minta ibu jangan ganggu lagi hidup saya dan Lia.
Cuman itu yang saya mau sampaikan.
Siapa nama lelaki yang beruntung itu?
Dia adalah
Ranti mau menikah dengan Fauzan.
Kamu nggak bisa apa mencari lelucon yang lebih baik daripada itu?
Ini bukan lelucon, Yos.
Kalau kamu tidak percaya, silakan saja kamu tanya pada perempuan gembel itu.
Dia sendiri datang kemari memberitahu aku tadi siang.
Bahkan mungkin juga kalau Lia itu ternyata anak haram Fauzan.
Atau bahkan anak laki-laki lain yang Ranti sendiri sudah tidak ingat.
Makanya, Yus, lupakan saja perempuan itu dan
dia yang mencari lelucon itu
Dia itu bukan.
dia ini rgasbut

lepas kamu mencari lelucon itu
Tolong.
dan dia ber xia
dan ram panjang makers
Mas.
lep enable kamu ngamit dia

Fauzan.
Tapi kamu nggak mencintai Fauzan.
Jangan kamu bohongin diri kamu sendiri, Ran.
Kamu tuh gak mencintai Fauzan.
Saya memang mencintai Fauzan.
Dia adalah laki-laki yang tepat untuk saya.
Lalu bagaimana dengan aku?
Bagaimana dengan aku? Aku gak bisa ditinggal sama kamu.
Aku terlalu mencintai kamu.
Apa yang terjadi di antara kita sudah berakhir.
Sebaiknya Mas Yos lupakan saya.
Tidak, Rana. Tidak. Aku.
Mas harus lupakan saya.
Pergi dari sini.
Aku terpaksa membohongi kamu.
Semua ini demi Lia.
Demi keselamatan putri kita.
Eh, aku bawa minuman baru.
Rasa baru, enak banget nih, cobain.
Mana sini? Aku akuin.
Bara loh rasanya.
Aku cuma pengen putus.
Tapi aku harus tahu alasannya apa.
Itu aja alasannya.
Kalau aku salah,
Kamu harus ngomong salah aku apa, Wit?
Dia itu mantan pacar aku.
Dulu sayang banget sama dia, Li.
Dia juga sayang sama aku.
Dia pergi gitu aja.
Jadi wajar kan kalau aku nggak perlu basa-basi sama dia.
Kalau emang dulu Juwita sayang banget sama kamu.
Pasti ada alasan kan?
Lia kayaknya nggak cemburu sama sekali.
Kok bengong sih?
Ngapain gue jadi kayak gini?
Ngapain gue harus kecewa?
Gue kan udah yakin.
Perasaan gue sama Lia emang tulus.
Dan gue sama sekali nggak menuntut balasan.
Bisa nyayangin dia aja.
Apa kamu benar-benar akan menikah sama Fauzan?
Aku nggak bisa ngerjain apa-apa karena mikirin kamu, Ranti.
Kok makanannya nggak dimakan, Pak?
Enggak kok.
Biar aku aja yang buka.
Kok lo ada di sini?
Gue nitip surat ini ya buat Gilang.
Gue senang banget ketemu kalian.
Apalagi ketemu Gilang.
Oh, jadi lo udah ketemuan sama Gilang?
Terus, terus, udah baikan dong?
Gue udah ketemu sama Gilang.
Tapi kenapa ya? Dia tuh jutek banget sama gue.
Kayaknya dia tuh marah banget sama gue.
Gilang emang udah berubah.
Gue tahu kok.
Walaupun gue ini.
Masih cinta banget sama Gilang, Bel.
Biarpun udah 2 tahun.
Perasaan gue tuh masih sama sama Gilang.
Lakuin ini semua ke gue.
Juwita nggak boleh tahu soal surat itu.
Ya ampun, gue mesti gimana nih?
Tadi gue juga ngeliat Gilang sama cewek.
Ceweknya pendek, rambut panjang, gembel gitu.
Wah, kalau mereka sih emang deket.
Ya gimana enggak, si Lia tuh ceweknya agresif banget.
Terus gue nggak tahu kenapa si Gilang bisa bodoh banget sekarang.
Dia tuh selalu deh dimanfaatin sama si Lia.
Jadi dia kasihan sama Lia.
Tuh cewek banyak masalahnya tahu.
Tapi aneh juga ya, kenapa si Gilang bisa jutek kayak gitu ke lo?
Jangan-jangan si Lia yang nyuruh.